Kementerian Kelautan dan Perikanan menangkap kapal ikan berbendera Malaysia yang melakukan pencurian ikan secara ilegal di perairan Selat Malaka, Batam, Kepulauan Riau.
5 awak kapal berkewarganegaraan Myanmar yang berada di kapal ditangkap dan dibawa ke kantor PSDKP Batam.
Aksi kejar-kejaran mewarnai upaya penangkapan kapal ikan berbendera Malaysia yang melakukan illegal fishing di Selat Malaka, Saudara.
Upaya pelarian kapal ikan terhenti usai petugas PSDKP melepaskan tembakan peringatan.
Selain melakukan illegal fishing, kapal ikan yang berisi 5 ABK berkeluarga.
Berkewarganegaraan Myanmar ini juga menggunakan alat pancing trawl yang dilarang di Indonesia.
Para ABK juga tak memiliki dokumen resmi.
Menurut petugas, kapal ikan ini pernah ditangkap dan dimusnahkan pada 2012.
Ada indikasi pemalsuan data pada kapal tersebut.
Kapal tersebut tahun sebelumnya pernah kami tangkap dengan nomor yang sama, dengan identitas yang sama.
Dari pemerintah sana rupanya nama tersebut dilakukan dipakai Kapalen lagi.
Padahal kapal tersebut sudah kami musnahkan di tahun lalu.
Jadi ini adalah kecenderungan nama-nama kapal yang sudah kita lakukan penangkapan, kita musnahkan, dipakai lagi oleh negara tersebut.
Ini menjadi modus terbaru.